WNI yang berada di Sudan dievakuasi ke Jeddah, Arab Saudi menggunakan pesawat milik TNI Angkatan Udara.
Dalam rilis yang dikeluarkan oleh Dinas Penerangan TNI AU,
WNI diterbangkan menggunakan pesawat Boeing 737 A7305 TNI Angkatan Udara.
Dari kota Port Sudan menuju posko evakuasi di Jeddah, Arab Saudi pada hari Rabu waktu setempat.
Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Udara Marsma TNI Indan Gilang Buldansyah mengatakan,
Evakuasi berjalan lancar berkat koordinasi yang baik berbagai pihak seperti Kementerian Luar Negeri,
Mabes TNI, KBRI di Sudan, dan Konjen RI di Jeddah.
WNI yang sudah dievakuasi ke Jeddah akan kembali ke tanah air menggunakan beberapa pesawat komersial.
Sementara itu pesawat A7305 akan berada di Jeddah untuk melakukan evakuasi lanjutan.